Relasi yang tidak setara dalam struktur sosial masyarakat patriarki yang berkembang di Indonesia.
Menempatkan perempuan pada posisi subordinat.
Sementara laki-laki menempatkan posisi superior.
Kultur yang mengakar sangat kuat ini membuat laki-laki seolah berkuasa penuh terhadap perempuan.
Sehingga mengakibatkan maraknya kasus kekerasan terhadap perempuan.
Hal ini selayaknya mendapatkan perhatian terutama dalam forum internasional seperti G20.
Agar ke depannya angka kasus kekerasan terhadap perempuan dapat ditekan.
Dan perempuan bisa menempati posisi yang setara dengan laki-laki.
Kekerasan terhadap perempuan merupakan isu yang terus mencuat.
Di tengah masyarakat Indonesia yang menganut kultur patriarki,
Dengan laki-laki yang dianggap lebih berkuasa.
Maka, penanganan korban kekerasan oleh aparat hukum.
Pun menjadi kurang memperhatikan hak-hak perempuan.
Dan sering kali kasus yang dilaporkan hanya diselesaikan dengan pendekatan kekeluargaan.
Berdasarkan catatan tahunan 2021 Komnas Anti Kekerasan Terhadap Perempuan,
Sepanjang 2020, ada 299.911 kasus kekerasan yang dilaporkan kepada sejumlah lembaga.
Sebagian besar kasus terjadi di ranah pribadi atau privat.
Dalam catatan itu juga disebutkan jumlah kekerasan lain terhadap perempuan bertambah.
Akibat pandemi COVID-19 seperti perkawinan anak yang meningkat hingga 3 kali lipat.
Komisioner Komnas Perempuan Andi Yentriani bahkan menyebut
Indonesia kini sedang berada dalam kondisi darurat kekerasan seksual terhadap perempuan.
Data terbaru menunjukkan sepanjang 2021 ada tambahan 5.000 pelaporan kasus kekerasan.
Atau meningkat hingga 2 kali lipat.
Dibanding 2020 yang sebanyak 2.000 kasus.
Upaya menekan angka kasus kekerasan tersebut menjadi pekerjaan rumah besar bagi pemerintah.
Yang menyebut sedang membawa kesetaraan dan pemberdayaan perempuan.
Menjadi salah satu isu utama dalam presidensi G20.
Tentunya kita memiliki ekspektasi ataupun harapan bahwa dengan kepemimpinan Indonesia di G20.
Akan memberikan dampak yang signifikan pada upaya penghapusan kekerasan terhadap perempuan.
Kita tahu bahwa.
Forum ini sangatlah bergengsi.
Dan tentunya Indonesia perlu untuk menunjukkan kepemimpinannya, bukan saja sekedar mengedepankan isu.
Tetapi juga menunjukkan langkah-langkah konkret yang akan dan sudah diambil untuk mengatasi persoalan yang ada.
Pemerintah melalui Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak menyatakan
Isu kesetaraan perempuan dalam G20 akan dibahas dalam dua kelompok khusus dengan mengangkat sejumlah tema penting.
Deputi Bidang Kesetaraan Gender Kementerian PPPA, Leni N. Rosalin mengatakan
Pada intinya pemerintah akan memanfaatkan momentum presidensi G20.
Untuk melanjutkan komitmen tentang pengakhiran kekerasan terhadap perempuan.
Pemberdayaan perempuan di bidang kewirausahaan.
Itu kewirausahaan yang berperspektif gender.
Artinya pembangunan pemberdayaan ekonomi perempuan menjadi salah satu pintu masuk.
Untuk juga turut.
Diharapkan.
Bisa turut nanti menekan terjadinya kekerasan dan diskriminasi terhadap perempuan.
Presidensi Indonesia dalam G20 diharapkan dapat mendorong terciptanya aksi nyata.
Untuk mendukung kesetaraan dan posisi strategis perempuan,
Sehingga nantinya angka kasus kekerasan terhadap perempuan bisa ditekan.